Aku akan melindungi nyawamu, Rai.
Sampai pukulan yang keberapa kau bisa menahannya?
Aku tidak bisa membiarkan rakyatku celaka.
Aku harus mengendalikan kujang kembar itu.
Selasi sudah tenang di alam sana.
Nyai, aku tidak menyangka.
Kenapa Selasi harus mengalami hal seperti
Astagfirullahaladzim.
Maafkanlah rakamu yang tidak bisa menjagaku.
Ini semua atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebaiknya kita sekarang pulang ke Pajajaran.
Karena jasad Selasi harus segera dimakamkan.
Yunda juga terkena tenaga dalam.
Luka dalam yang sangat parah.
Yunda harus diobati.
Biarlah aku yang menggendong Selasi.
Aku akan menang.
Aku.

Dilakukan.
Kematian.
Apa yang dia lakukan?
Kamu jangan melukai rayiku.
Rai, kamu jangan takut, Rai.
Aku akan melindungimu.
Dan cepat kendalikan kujang itu.
Sembuhkan luka dalammu, Rai.
Racuni.
Aku
Aku harus mengendalikan kujang kembar itu.
Aku akan menang.
Kau akan menang.
Tubuhku terkena luka dalam.
Akibat jurus rawa rontek tadi.
kau akan menang
Kau akan menang.
Kau jangan main-main denganku, Raja.
Aku memang bodoh, Paman Kurandagini.
Bujuk rayumu, Paman Kurandagini.
Apa sebenarnya yang direncanakan oleh Amuk Marugul?
Kenapa dia malah menyerang Kuranda Geni?
Aku menyadari atas semua kesalahanku.
Aku tidak akan membuat kamu.
Membuat kerusuhan di Pajajaran Kuranda Geni.
Aku tidak apa-apa.
Aku masih bisa menahan jurus Paman Kurandagini.
Cepat pulihkan luka dalammu, Rai.
Rai, jangan cemaskan aku.
Aku akan melindungi nyawamu, Rai.

Kenapa kamu terlihat begitu cemas?
Bukankah tadi kamu yang bilang
Kalau aku yang harus tenang.
Tidak tahu kenapa.
Perasaanku tidak enak, Yunda.
Pada Kanda Prabu, Yunda.